Masa kampanye terbuka pemilu 2019 dimulai hari ini, Minggu 24 Maret 2019.
Berbagai strategi disiapkan kedua pasangan calon capres dan juga cawapres untuk meraup suara masyarakat.
Pasangan Capres nomor urut 01 Jokowi Maruf Amin melakukan kampanye perdana di Kota Serang, Banten.
Alun-alun barat Kota Serang, Banten menjadi lokasi pertama calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 untuk memulai kampanye perdananya.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, Sekretaris Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Maruf Hasto Kristiyanto
Meyakini kampanye terbuka di Banten menjadi momentum tersendiri untuk lebih mendongkrak suara.
Menurut Hasto, kampanye terbuka diharapkan mampu mendorong masyarakat yang sampai saat ini belum menentukan pilihannya untuk bergabung mendukung Jokowi Maruf.
selain fokus kampanye terbuka tkn juga berkampanye
Tkn juga berkampanye dari pintu ke pintu alias door to door.
Diharapkan pemaparan visi misi lebih mudah diterima masyarakat.
Sementara itu calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto memulai kampanye terbukanya di Manado, Sulawesi Utara.
Sementara calon wakil presiden Sandiaga Uno berkunjung ke Sragen, Jawa Tengah.
Badan Pemenangan Nasional BPN mengatakan kampanye terbuka merupakan momentum untuk melihat dukungan masyarakat terhadap Prabowo Sandi.
Direktur Advokasi dan Hukum BPN Sufi Dasko Ahmad mengatakan,
Kampanye terbuka akan menjadi tolak ukur elektabilitas Prabowo Sandi jelang pemilihan nanti.
Sebelumnya, Ketua Dewan Penasihat BPN Prabowo Sandi Zulkifli Hasan mengatakan seluruh zona kampanye menjadi prioritas bagi BPN.
Namun Zulkifli mengatakan Pulau Jawa menjadi salah satu daerah yang menjadi fokus pemenangan.
Kalau sama-sama kan nanti ya kita sendiri, nanti mungkin Sandi sendiri, Pak Prabowo sendiri gitu.
Teman-teman yang lain masing-masing ngatur sebar.
di daerah mana
Daerah-daerah.
Ya semua dong disentuh ya, kan dibagi, dibagi kan.
Ya tentu fokus utama Jawa ya, tapi bukan berarti daerah lain tidak.
Semua dibagikan.
Oke. Dengan kampanye terbuka yang 21 hari ini, apakah kemudian optimis bisa mengejar ketertinggalan, Pak?
Insya Allah kan sekarang orang nggak berani jawab kalau ditanya.
Kampanye terbuka dijadwalkan berlangsung pada 24 Maret hingga 13 April.
Setelah itu, KPU menetapkan masa tenang hingga pelaksanaan pemungutan suara pada 17 April nanti.
Jumlah swing voters atau pemilih yang belum menentukan pilihan berpotensi menjadi penentu kemenangan paslon pada pemilu 2019.
Para kandidat harus jeli melihat potensi suara swing voters.
Di antaranya dengan mendengarkan aspirasi dan memberi solusi yang relevan terkait permasalahan rakyat.
Faktor mesin politik memegang pengaruh besar untuk menggiring pemilih untuk memberikan suaranya pada hari H pencoblosan 17 April 2019.
Munculnya fenomena migrasi pilihan politik atau perubahan.
Preferensi pemilih bisa menjadi hal yang berpotensi menurunkan atau menaikkan popularitas paslon.
Hal inilah yang disebut tengah terjadi sebulan menjelang pencoblosan.
Yang dibuktikan dengan perubahan tren keterpilihan paslon Jokowi Maruf Amin yang menurun.
Sementara calon ataupun paslon lain Prabowo Sandiaga yang melonjak naik dalam sejumlah survei yang dirilis baru-baru ini.
Guna menghindari dampak negatif kemungkinan migrasi pilihan politik.
Kandidat yang saat ini tengah berlaga dalam kontestasi pemilu.
2019 selayaknya berupaya terus menarik simpati pemilih dengan menjalankan langkah konkret yang menjadi solusi dari permasalahan masyarakat.
Pertama, dia harus menjaga tokoh-tokoh di sekeliling kandidat dan kandidat itu sendiri untuk tetap dalam track yang baik.
Karena sekali ini kecolongan, maka hasilnya akan bisa sangat merubah situasi.
Itu yang saya sebut sebagai faktor X atau blessing in disguise.
Kedua, menjaga agar citra kandidat itu betul-betul down to earth dan tidak berjarak dalam bentuk apa pun.
Termasuk dalam bentuk bagaimana mereka mendeliver pesan ataupun dalam program-program yang disampaikan.
Ketiga, terkait dengan itu harus fokus pada program-program yang dianggap oleh masyarakat sebagai program-program yang paling relevan bagi kehidupan mereka saat ini.
Bukan sebuah program-program yang memang baik, namun tidak.
Relevan menurut masyarakat banyak.
Ingat, saat ini kita bicara mengenai suara masyarakat, bukan suara elit atau pemerintah.
Dan yang berikutnya terus menjaga ritme dari mesin politik yang mereka miliki agar tetap bekerja bahkan sampai setelah terjadinya pemilu.
Ya, kampanye terbuka resmi dimulai hari ini dan langsung diadakan di kandang lawan masing-masing.
Kubu petahana Jokowi Maruf Amin memilih Banten.
Kalau kita lihat ataupun bandingkan di 2014, Banten menjadi lumbung suara dari Prabowo Sandi.
Sementara Prabowo Sandi terpisah.
Melakukan kampanye terbuka di Manado dan juga Solo, Jawa Tengah.
Yang kita tahu juga merupakan lumbung suara dari capres petahana Jokowi.
Nah, bagaimana kemudian kedua kandidat memanfaatkan masa kampanye terbuka untuk mendulang suara?
Kita akan ulas malam hari ini.
Sudah ada tiga narasumber yang sudah hadir di studio bersama dengan saya di sebelah kiri.
Saya sudah ada Bang Ade Irfan Pulungan, Direktur Hukum dan Advokasi TKI Jokowi Maruf.
Bang Irfan, selamat malam.
Apa kabar Bang Ivan, sehat? Baik.
Halo, selamat malam.
Nabil ini ya, oke.
dan di tengah sudah ada bang habibur rahman
Tidar Jakarta Timur nih.
Oke, sudah dengan jaketnya masing-masing, silahkan.
Dan di ujung sudah ada Kang Gunggun Herianto, analis komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
selamat malam kang gunggun
Oke, kita malam hari ini melihat bagaimana pergerakan masing-masing capres-cawapres cukup menarik ya sebenarnya.
Karena sudah masuk kampanye terbuka.
Di 01 saya mungkin ke Bang Irfan terlebih dahulu.
Banten sebagai awal untuk kampanye terbuka.
Ini alasan ini sebuah alasan politik kah?
Karena memang Banten ada lumbung suara yang cukup besar dan berusaha untuk membalikan posisi di 2014.
Atau ada alasan yang lain, Kang Irfan?
Ya, jadwal ini kan ditentukan oleh KPU.
Salah satunya memang dimulainya kampanye terbuka ini ya Banten menjadi tempat yang kami harus datangi.
Ya, memang persepsi sebagian orang memang katanya menurut Pilpres 2014 kemarin.
Banten ini kan Pak Prabowo situ unggul.
Memang betul kami juga akan memprioritaskan Banten ini supaya menjadi tempat kemenangan juga bagi kami.
Ya, kami menyampaikan ya Provinsi Banten ini di situ ada Pak Kiai Maruf Amin.
Jadi kami akan prioritaskan bagaimana bisa menarik simpati kepada masyarakat pemilih di wilayah Banten seluruhnya.
Itu untuk berbalik untuk mendukung paslon satu.
Jadi memang selain karena ada zonasi yang sudah ditentukan, memang momentumnya dirasa tepat begitu ya memilih Banten sebagai start awal untuk kampanye terbuka.
Karena Banten ini juga termasuk daerah penyangga ibu kota ya.
Bagaimanapun menjadi patron ya.
DKI, Banten, Jawa Barat itu kan tempat-tempat yang gengsinya inilah ya.
Bisa menguasai tiga tempat itu ya sudah sangat luar biasa.
Dan juga Jawa Timur dan Jawa Tengah gitu.
Dengan jumlah pemilih yang cukup signifikan, ada sekitar 12 juta di Banten, ini menjadi apa namanya pertimbangan juga untuk bisa melakukan kampanye terbuka di Banten begitu ya.
Pertanyaan sama untuk Bang Habibur Rahman.
Selain karena zonasi, apakah memang juga mau memulai Pak Prabowo dari Indonesia Timur yang kita tahu mungkin secara kantong suara itu lebih banyak ke 01 sebenarnya ke Pak Jokowi, dan juga Pak Sandi kita lihat ada di Solo, Jawa Tengah, memang berusaha untuk kira-kira main atau masuk di
Undang lawan di kampanye terbuka kali ini?
Ya, artinya kita memang melakukan pemetaan, ya, pemetaan posisi kita saat ini di mana ya yang paling baik untuk mulai.
Memang selain zonasi memang Manado menjadi prioritas kita.
Manado salah satu kota penting di timur ya, dan Manado adalah kota yang mencirikan pluralisme.
Banyak masyarakat di sana berbagai macam agama.
Suku dan lain sebagainya.
Jadi kalau Manado sudah lewat ya, saya pikir apa namanya selanjutnya lebih mudah lagi di.
Makassar dan Manado Pak Prabowo hari ini.
Makassar dua kota terpenting di menurut kami di itu ya, terbesar.
Terbesar di Sulawesi.
Jadi dari ceruk suaranya juga cukup tinggi ya, jumlah apa namanya pemilihnya di sana cukup tinggi, sehingga layak dijadikan tempat perdana bagi kita.
Untuk melakukan kampanye rapat umum ini.
Termasuk Bang Sandi di Solo, Jawa Tengah tujuannya?
Ya, tentu kalau Solo jelas Solo itu walaupun itu kota tempat Pak Jokowi berasal.
Tapi kita harus klarifikasi itu juga basis kita.
Kenapa bisa menjadi Tiap acara.
Acara yang mendukung paslon 02 dilaksanakan di Solo nggak pernah sepi.
Waktu kemarin ada yang apa nama silaturahmi.
Alumni 212 itu luar biasa.
Waktu ada gerak jalan beberapa minggu sebelumnya juga di sana luar biasa.
Jadi memang Jawa Tengah ya, kita inginkan Jawa Tengah setidaknya kita menang ya.
Menang menang tipis, jangan ya, apa namanya, jangan sampai draw saja tidak mau kita di sana.
Jadi memang keduanya tampaknya mulai masuk di kantong-kantong suara masing-masing kalau kita bandingkan di Pilpres.
2014.
dari awal kamu melihat sama tidak
Dari awal kampanye terbuka yang kita saksikan hari ini cukup menarik.
Semuanya tampaknya begitu meriah sambutannya, bagaimana Kang Gunggun?
Iya, ini kan penting sebagai sebuah strategi.
Zona A dan zona B itu kan sebenarnya pasti sudah ada political mappingnya.
Dan saya pikir pilihan untuk memilih Manado, memilih Makassar, memilih Solo, dan memilih Banten.
Itu adalah pertimbangannya pertimbangan psikologis strategis.
Kenapa psikologis? Karena itu biasanya menjadi lumbung suara lawan.
Dan dalam konteks political marketing untuk membangun impression management di awal, itu biasanya itu ada semacam psychological war atau perang urat saraf.
Dan saya pikir ketika misalnya Banten 2014 itu dikuasai oleh kubu lawan.
Misalnya sekarang kan Pak Jokowi berupaya untuk penetrasi.
Karena Banten 2014 dikuasai oleh Pak Prabowo.
Dan Manado pun sama, 2014 kebalikannya.
Jadi ini semacam strategi penetrasi yang sebenarnya lumrah.
Dan kenapa misalnya Solo dan Jawa Tengah?
Karena jelas ini adalah lumbung suara juga bagi
Pdi Perjuangan dan Pak Jokowi.
Sehingga kalau kemudian ada impression management yang bagus, misalnya di awal masa kampanye gegap gempita di kandang lawan.
Itu sebenarnya akan membuat satu confidence.
Seperti sama Pak Prabowo disambut meriah misalnya di Manado.
Itu punya, diharapkan punya efek lanjutan.
Di kandang lawan begitu kan?
Termasuk juga dengan Pak Jokowi.
Kalau di kandang yang biasa dimenangi itu biasa kan.
Seperti Pak Prabowo di Jawa Barat misalnya.
Itu udah biasa.
Tetapi ketika misalnya.
Sandiaga Uno di Jawa Tengah.
Atau Pak Prabowo di Manado.
Sambutannya misalnya gegap gempita.
Itu impression management yang tentu penting bagi political marketing.
Dampaknya psikologis diharapkan itu pada daerah-daerah lain yang justru misalnya menjadi kandangnya.
Jadi sebenarnya dengan memilih berkampanye terbuka di kandang lawan.
Ini sudah cukup tepat dan menarik yang dilakukan oleh masing-masing capres.
Dan pasti kedua-duanya melakukan itu.
Baru kemudian menggarap yang.
Strategi itu biasanya dua.
Satu adalah penetrasi ke kubu lawan.
Yang biasanya itu diharapkan dapat limpahan undecided sama swing voters.
Karena kalau di daerahnya masing-masing yang sudah kuat.
Ini yang disebut strategi kedua.
Itu mempertahankan basis massa yang menjadi strong voters.
Misalnya seperti Pak Prabowo di Jawa Barat.
Strong votersnya udah kelihatan tuh.
Atau Jokowi misalnya di Jawa Tengah.
Strong votersnya udah kelihatan.
Di daerah-daerah lain.
Diharapkan bisa mengambil yang disebut dan ceruk undecided voters.
Yang belum menentukan pilihan.
Yang mungkin migrasi.
Tadi di awal diskusi.
Mas Reinhardt kan memaparkan bahwa masih mungkin ada faktor X.
Yang membuat yang disebut migrasi pemilih.
Dan migrasi pemilih itu tentu diharapkan menjadi tambahan suara.
Meskipun saya harus kasih catatan.
Sebenarnya migrasi itu tidak akan pernah bisa jumping.
Sudah terbentuk yang disebut dengan apa nama pemilih kuat.
Dan biasanya di injury time seperti ini.
Kan ini kurang dari sebulan.
Ya, sudah masuk injury time nih.
Kampanye terbuka itu hanya untuk kepentingan empat hal sebenarnya.
Kemudian yang kedua mengambil suara undecided sama swing.
Kemudian yang ketiga itu mempertahankan tren.
Karena tren itu harus dijaga tuh.
Kemudian yang keempat, meminimalisir kekalahan.
Di lokasi lokasi yang biasanya itu kemudian tidak dimenangi.
Itu yang mengurangi defisit.
Dan itu biasanya empat strategi itu.
Mau nggak mau dilakukan.
Dimulai dengan daerah-daerah yang menjadi basis lawan.
Itu kemudian bacaan Kang Gunggun karena masing-masing hari ini memulai di daerah-daerah basis lawan.
Kira-kira Bang Irfan ada tanggapan tidak mengenai itu?
Ya, Banten ini kan juga memang pada saat Pilpres 2014 kan itu.
Mas Gunggun.
Salah satu partai pendukung kami kan juga.
Hari ini ya di situ.
Itu kan basis Golkar juga.
Oh, jadi confidence kalau ini bisa membalikan keadaan.
Kami ingin membuktikan kepada publik ya.
Banten ini yang sekarang ini diklaim menjadi tempat basisnya Pak Prabowo.
Kami akan mengembalikan suara yang ada di 2004.
Basis basis partai pendukung kami itu akan kembali ke Pak Jokowi. Gitu.
Karena memang kita akan memetakan ya.
dari sepuluh partai pendukung kami
Pendukung kami hari ini.
Mana basis-basis partai pendukung ya yang memang benar-benar kuat.
Yang memang benar-benar katakanlah masih bisa harus kami ambil kembali lagi gitu.
Salah satunya Banten.
Kita akan buktikan.
Ma'ruf sudah berulang kali ke Banten juga.
Ada 4-5 kali masih kalah juga surveinya kok.
Saya sepakat dengan Mas Gungun tadi.
Salah satunya adalah mempertahankan.
Dengan kami berulang kali ke sana juga menyampaikan kepada publik ya.
Supaya Banten ini benar-benar menjadi tempat wilayah yang harus bisa kami ambil.
Kami akan mengerahkan semua kekuatan partai pendukung ya.
Akan seteknis itu ya.
tapi kan sudah ada political mapping ya biasanya
Pak Jokowi datang bolak.
Balik juga belum tentu.
Sama saja Prabowo hari ini.
Bolak balik belum tentu.
Silakan Bang Afif. Ya kan.
Menurut saya bisa dipengaruhi dengan hal hal yang signifikan.
Soal orang datang ya kan.
Kemudian bagi-bagi apa segala macam.
Tapi kejadian-kejadian politik yang penting.
OTT itu penting, Pak.
Ya kan, temannya Pak Irfan nih, Pak Romi, ya kan.
Apa kemudian kaitannya dengan kampanye terbuka itu? Nanti dulu, nanti dulu. Makanya kan.
Dikatakan bagaimana undecided dan swing voters itu menentukan pilihan.
Jadi nggak seteknis itu datang langsung mempengaruhi.
Orang akan berpikir.
Ini sekarang masyarakat ingat loh.
Masyarakat sudah cerdas.
Apalagi zaman sekarang.
Yang namanya gadget, informasi itu cepat sekali.
Kalau dulu orang informasi pemilu tahun 82.
Ya nunggu kampanye, Pak.
Nunggu naik truk rame-rame ya kan.
Sebelum rombongannya datang sudah ramai duluan di medsos, di gadget dan lain sebagainya.
sehingga masyarakat lebih
sehingga masyarakat lebih
Lebih kepada yang substance.
Lebih pada yang substansi daripada ya kan kumpul-kumpul makan nasi kotak ya.
Isu substansialnya maksudnya ya.
Oke, nanti kita akan bahas Bang Arde.
Kita harus break terlebih dahulu.
Nanti logikanya kita sampaikan usai jeda.
Kita akan juga lihat bagaimana sebenarnya pembagian zonasi oleh KPU.
Ini soal kampanye terbuka tadi kita sudah ada pembahasan.
Kira-kira memang tampaknya menjadi bagian dari political mapping kedua kandidat.
Jadi masuk ataupun kampanye di kubu lawan masing-masing, di kandang lawan masing-masing ketika Pilpres 2000.
Tadi ada tanggapan dari Bang Irfan menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Habib tadi bagaimana?
Logika berpikir sebenarnya gimana sih logika?
Memakai logika berpikirnya Habib, saya sampaikan juga.
Hari ini Pak Prabowo di Manado.
Manado itu kan termasuk daerah kelahiran orang tuanya.
Ibunya berasal dari Manado.
Mana Sulawesi Utara lah. Ya kan?
Kita udah pastikan itu menjadi basis lumbung suaranya Pak Jokowi.
Pastikan gimana orang belum pemilihan.
Karena apa? Karena kita melihat Pilpres 2014 kemarin, itu kan kemenangan ada di partai pendukung kami di situ.
Nah, yang kedua adalah.
Menurut perhitungan dan angka angka yang sudah kami miliki.
Sulawesi Utara secara keseluruhan itu kecenderungannya kepada Pak Jokowi.
Walaupun ada keinginan apa namanya dari pihak BPN ya kan, ingin mengubah tempat sekretariatnya dari Jakarta ke Jawa Tengah.
Tepatnya di Solo.
Itu saya pikir ya petir di siang hari gitu.
Habib tadi mengatakan mimpi.
Di siang bolong, ini petir di siang hari.
Itu suatu yang tidak mungkin ya.
Untuk memastikan ya insya Allah Manado, daerah-daerah yang dikunjungi oleh Pak Prabowo dan Sandi hari ini ya sekedar menggembirakan saja.
Supaya meramaikan ya tidak letih.
Oke, oke. Tapi tadi saya lihat memang di kedua tempat ini ramai masing-masing pendukungnya.
Sambutannya juga cukup meriah.
Baik Pak Prabowo, Pak Sandi, Pak Maruf Amin dan juga Pak Jokowi.
Tapi saya ingin tahu begini.
Ketika masuk ke kampanye terbuka, mungkin ke Bang Habib terlebih dahulu.
Ini kan sudah injury time tadi kata Kang Gunggun.
Bagaimana kemudian memanfaatkan kampanye terbuka ini untuk bisa meraup suara sebanyak banyaknya di masa-masa injury time?
Ya, jadi gini, kampanye terbuka ini kita dimungkinkan menggelar gathering yang dihadiri oleh banyak orang.
Terus terang kami selama ini kesulitan ya untuk bisa Pak Prabowo, Pak Sandi bicara didengar banyak orang.
Kenapa itu Bang Habib?
Akses media terus terang kita sulit ya.
Pemberitaan sulit, ya kan.
Kemudian juga ya teknis kita sulit juga.
Kita kan mengadakan pertemuan di ruang tertutup yang besar itu mesti hotel.
Ya itu susah kita.
Jadi kalau sekarang bisa cukup di lapangan, tadi kayak saya pagi tadi di Condet.
Demikian bisa ada 6.000 7.000 orang yang mau ngelihat Pak Habibur Rahman.
Itu kan luar biasa kan ya.
Jadi itu lebih ke situ.
Jadi apa namanya mengobati.
Harganya supporter kita lebih begitu.
Dan juga satu kemudian kita lebih mudah lagi distribusi apa namanya bahan kampanye dan lain sebagainya.
Tapi zaman sekarang tidak cukup yang namanya event kampanye terbuka hanya dilaksanakan secara teknis di suatu tempat begitu.
Kita berpikir ini juga harus selaras dengan metode kampanye lain.
Misalnya di medsos dan lain sebagainya.
Karena kalau hanya di situ tidak terberitakan dan lain sebagainya ya cukup.
Nggak akan bawa psikologi effect ke tempat-tempat lain.
Nah, itu yang kita lakukan.
Jadi dua ya, kampanye terbuka iya, tapi juga lewat kampanye media sosial juga tidak berhenti begitu.
Kurang lebih seperti itu.
Itu yang kita lakukan saat ini.
Bang Irfan, kalau dari 01 diskusinya teman-teman di TKN bagaimana memanfaatkan celah kampanye terbuka ini untuk bisa mendongkrak elektabilitas?
Petahana. Kalau kita lihat survei-survei terakhir, ada yang mengatakan ya agak turun dan sebagainya. Bagaimana Bang Irfan?
Memang kami memanfaatkan betul ya dengan 21 hari ini sudah ditentukan kampanye terbuka.
Kampanye terbuka itu kan menghadiri rapat akbar ya.
Rapat umum ya?
Rapat umum ya.
Dan tidak hanya itu, tapi sekarang sudah apa namanya ditentukan ataupun diperbolehkan adalah.
Kampanye melalui media iklan.
Kalau pemilih militan kami, kami tinggal meyakinkan kembali saja, mempertahankan itu.
Kami yakin sudah tidak akan berubah.
Jadi yang mau diyakinkan?
Tinggal ya pemilih yang tadi yang dibilang Mas Gugun ya.
Kami melihat ya di masa injury time ini mudah-mudahan bisa mereka merubah pikirannya dengan kami mendatangi.
Kami tidak hanya mengandalkan media, tapi kami mendatangkan door to door, ya, face to face.
Dengan metode gaya Pak Jokowi menyelami satu persatu masyarakat itu sangat luar biasa.
Menyalami satu-satu, meminta selfie.
Itu kan membuka komunikasi yang cair antara pemimpin dan rakyatnya.
Bukan malah menyalami dengan klaim.
Atau menyelami dari atas mobil.
Jadi memanfaatkan betul waktu kampanye terbuka ini baik dari 01 dan juga 02.
Kang Gunggun, kalau kita bicara apa namanya efektivitas tentu harus ada ukuran ya.
Tapi dampaknya dari kampanye terbuka ini sebenarnya seberapa besar untuk bisa masing-masing 01 dan juga 02 meraih suara-suara yang tadi dikatakan bukan mendukung militan lagi yang diincar.
Tapi memang sudah masuk ke undecided voters.
Dampaknya yang paling signifikan sebenarnya ada dampak peneguhan.
Pada basis-basis masanya.
Kalau kemudian saya boleh katakan dari 9 metode kampanye.
Kan ada 9 metode kampanye berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Ini yang kemudian sekarang mulai 24 sampai tanggal 13.
ini yang kemudian sekarang mulai dua puluh empat sampai tanggal lima belas
ini yang kemudian sekarang mulai dua puluh empat sampai tanggal lima belas
ini yang kemudian sekarang mulai dua puluh empat sampai tanggal lima belas
Catat begini, kampanye.
Umum dan kampanye di media massa.
Itu kemudian diperuntukkan.
Untuk apa? Pertama.
Sebenarnya adalah mengontrol.
Yang disebut dengan opini positif.
Sampai tanggal 13 April. Sampai hari pencoblosan ya.
Ini kan kalau kemarin ada barrier.
Misalnya memanfaatkan media.
Sekarang justru memang kan.
Kampanye-kampanye di media massa.
Tinggal kemudian mengikuti aturan.
Main yang ditetapkan di PKPU.
Misalnya PKPU nomor 33 tahun 2008.

Ya, yang sebagian besarnya.
Belum direvisi, tapi hanya berapa? Iya, tetapi.
Yang terakhir hasil revisinya kan 33.
dua puluh tiga kemudian dua puluh delapan kemudian tiga puluh tiga
Nah, itu yang kemudian.
Supaya kemudian justru.
Tidak backfire, kemudian menjadi.
Berbalik ke yang melakukan misalnya.
Kalau terjadi pelanggaran. Jadi mengontrol.
Narasi positif itu yang pertama. Yang Trennya ya.
Trennya ya, menjaga tren ya. Kan masing-masing.
Udah punya tren nih, misalnya Prabowo meningkat.
Itu bagaimanapun pasti karena.
Pak Prabowo meningkat itu seperti bejana berhubungan.
Itu ada turun. Dan itu kan sudah.
Teraba di survei-survei. Tetapi.
Kemudian apakah nanti proporsi yang didapat.
Dari undecided sama swing voters.
Itu ke mana? Nah, itu yang.
Kemudian bisa menjadi apa namanya.
Fase menentukan di injury time.
Yang kedua, itu mengontrol.
Narasi negatif. Kenapa?
Karena ini kan pada saat kampanye terbuka.
Itu akan bermunculan isu hukum.
Saling melaporkan. Kemudian mungkin.
Juga tren yang bisa muncul.
Ada OTT di kubu ini.
Atau misalnya ott di kubu itu, atau misalnya.
Ada pelanggaran hukum Atau membobol ATM.
Macam-macam dan itu bisa terjadi di siapa aja.
Saking nggak punya bahan gitu kan, pembobol ATM.
Nggak ada relevansinya dibuka-buka. Pakai cadar, ngumpul berarti. Ya.
Pakai cadar gitu kan. Jadi ini saking
Ada bahan. Coba kita dengarkan lagi.
Kang coba agar diselesaikan. Nah, ini kemudian akan membentuk.
Yang disebut dengan narasi negatif.
Kan masuknya di kategori manajemen.
Kemudian isunya itu akan semakin kuat.
Maka kemudian definisi hukum,
Pengelolaan manajemen opini.
Itu sangat menentukan nih di.
Satu bulan terakhir. Kemudian yang ketiga.
Yang Mas Irfan Pulungan tadi.
Sampaikan bahwa bagaimanapun ramainya.
Riuh rendahnya medsos.
Dan ramainya framing media.
Itu tidak ada yang bisa ngalahin.
Itu yang paling.
Paling signifikan, tapi jangan lupa.
Tadi saya mendengar bahwa.
Tidak ada hubungan sebenarnya linier.
Partai itu kerap kali dengan.
Basis pilihan capres. Ini harus.
Diingat nih, beberapa survei.
Yang disebut party ID itu.
Itu tidak bisa diandalkan.
Kemudian Golkar di Banten begitu menang ya.
Iya, dan itu juga bisa terjadi.
di partai yang lain
Partai lain.
Itu menjadi catatan khusus.
Oke, nanti kita diskusikan lagi.
Saya juga akan ke Bang Habib.
Kita juga akan tampilkan nanti bagaimana.
Zonasi di masa masa kampanye terbuka.
di pilpres dua ribu sembilan belas tapi kita harus break
terlebih dahulu prime news akan
Segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan tiga narasumber.
Yang dua adalah sahabat dulunya yang.
Kemudian sekarang berbeda kubu.
Begitu ya kira-kira.
Tetap sahabat bukan.
dengan jaketnya masih bersih
Dan juga bersama dengan Kang Gunggun.
Kita coba lihat dulu deh bagaimana.
Yang terbaru survei-survei.
Kita ambil tiga lah katakan.
Tiga survei untuk melihat angka undecided voters.
Yang memang ini dari hasil diskusi kita.
Dan memang diperebutkan di kampanye terbuka ini.
Kita lihat ini dari median.
Kita lihat lagi mungkin sebagai perbandingan yang lain di survei-survei dari lembaga survei yang lain untuk tren elektabilitas dan juga undecided voters.
Ini masih Median, kita bisa ganti ke lembaga survei yang lainnya.
Oke, ini masih menunggu. Tapi ini yang terbaru Litbang Kompas. Ini juga sempat ramai kemarin berbincangkan.
Dengan 49,2 01, 37,4 02. Kita geser lagi, ada lembaga survei yang lain untuk melihat angka-angka undecided voters.
Ada dari SMRC juga ya, nanti kita akan tampilkan. Tapi kira-kira angkanya memang sekitar segitu.
13,0 angka undecided voters ya.
Bang Habibur Rahman, tadi ada yang ingin disampaikan apa kira-kira Bang dari hasil diskusi kita tadi?
Jadi menurut saya ya di kampanye apa namanya terbuka gini, rapat umum, memang kalau kita tidak memiliki apa namanya deposit dukungan yang kuat.
Nah, terpaksa mencari-cari sesuatu yang gimmick.
Contoh tuh ya, yang katanya Pak Prabowo waktu itu belum terbuka tapi sudah masal kan.
Pak Prabowo dibilang marahin orang.
Pak Prabowo melindungi orang yang ibu-ibu yang terdorong.
Kemudian soal Pak Prabowo yang pakai sarung tangan, pakai glove, ternyata justru karena beberapa hari kemudian.
Sebelumnya Pak Prabowo antusias disambut ribuan orang, tidak seperti kampanye sebelah yang sepi, tangan beliau ada lecet-lecet. Ya.
Sehingga terpaksa buat mengamankan orang.
Tapi pakai krim benar nggak?
Seperti itu. Pakai krem dari Eropa.
Ini jangan fitnah juga.
Jadi hal seperti itu.
Kami nggak pernah, Pak.
Kita nggak pernah cari gimmick-gimmick seperti itu.
Yang ada bukan soal gimmick lagi, tahu-tahu.
Ledakan petir di siang bolong OTT.
Di masa yang krusial.
Saya itu Anda kalau mau tahu apa Itu kan dari kubu lawan.
Kompas yang terakhir itu 22 Februari sampai dengan 5 Maret.
Ini game over sudah.
Satu sudah game over.
Oke, Bang Habibur Rahman.
Udah jebol banget.
itu kan satu
Dua kita pengen tahu nih.
Bagaimana upaya untuk menggait
Undecided voters lewat kampanye terbuka itu tadi.
Ya tentu begitu ya.
Apa yang akan dibawa?
Apa yang akan disampaikan?
Pak Prabowo, Pak Sandi tentu sangat adalah salah satu pihak yang sekarang.
Menurut kami paling relevan bicara soal anti korupsi.
Relevan bicara soal bagaimana mencegah kebocoran anggaran.
Ya ini karena terbukti sebaliknya.
Pihak-pihak yang dulu mengatakan yang nggak apa.
Apalagi lelang jabatan.
Faktanya di kementerian terjadi korupsi.
Sehingga apa yang akan dikatakan.
Masyarakat Indonesia sudah cerdas.
Ada peribahasa bahkan di hampir semua suku bangsa di kita.
Lain perkataan, lain perbuatan.
Itu akan dinilai, di judgement oleh masyarakat.
Jadi kami akan lebih leluasa di apa namanya.
Rapat umum ini menyampaikan visi, misi, program dan lain sebagainya.
Tanpa ada cacat, tanpa ada beban.
Oke, baik. Kalau dari petahana bagaimana?
Tentu sebagai penantang dalam kampanye terbuka akan ada kritik.
Akan ada misalnya menyampaikan visi misi juga.
Nah, petahana bagaimana memposisikan diri?
Bang Irfan, ketika ini masuk ke kampanye terbuka.
Kemudian ini bisa dipakai sebagai satu instrumen untuk bisa meraup suara undecided voters misalnya?
Ya, tentang kejadian yang minggu lalu itu.
Itulah membuktikan Pak Jokowi itu tidak pernah melakukan.
Nah, salah besar. Saya potong.
Bang Irfan dulu.
Intervensi terhadap.
Salah besar. KPK itu dari fungsi undang-undang, kewenangannya.
Itu adalah lembaga yang independen.
Siapa pun nggak bisa.
Nggak boleh. Saya udah tunggu ini.
Nggak boleh diklaim itu keberhasilan.
Nggak bisa, Anda mau intervensi KPK juga nggak bisa.
Memang akhirnya artinya nggak bisa melakukan pencegahan dalam tipikor.
Bebas dari pengaruh-pengaruh.
Nggak bisa, Pak.
Namanya KPK itu independen, Anda nggak belajar hukum.
Melihat juga. Anda nggak belajar undang-undang tentang KPK, nggak baca.
Tidak semua orang-orang juga ya.
Jelas-jelas di tiga kementerian, ada tiga kementerian.
Sebelumnya ada Kemenpora.
Ada orang yang membobol ATM.
Urusannya? Ini kan nggak relevan. Itu juga.
Saking nggak ada bahannya.
Gimik yang nggak ada relevansi apa?
Kejahatan Yang kena
Ott itu ketua umum.
P3. Partai Anda pendukung.
Ponakannya gimana ponakan?
Ponakan dari mana? Jangan fitnah.
Saya harus jeda terlebih dahulu deh.
Ini kita perlu sampaikan kepada publik.
Kalau memang itu benar-benar kan.
Oh, jangan enggak, jangan nanya.
Saya kalimat jelas loh.
Ya, yang kena tangkap itu ketua umum NU.
ketua umum p tiga
Ketua umum P3. Baik. Ponakan dari mana? Jangan Oke, Bang Habibur Rahman.
Tenang terlebih dahulu.
Saya akan ke Kang Gunggun kalau gitu.

ini yang muncul di publik
Ini fitnah, nggak bisa. Ini yang muncul di publik adalah itu merupakan ponakan. Nanti publik Muncul.
Ponakan dari mana, datanya apa?
itu kan punca
Nanya apa
Muncul di publik.
Nanya apa statement.
Jawab saja, nggak berani jawab.
Media Anda mau Kita akan lanjutkan. ini adalah muncul di publik ya.
ini adalah muncul di publik